Masih bersama saya Albi Pratama.
Di Jelajah Mudik CNN Indonesia.
Kali ini saya berada di Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Saya akan meninjau secara langsung akses tol Brebes Timur.
Atau yang pada arus mudik tahun 2016 lalu dikenal dengan nama Brexit.
Karena kepadatannya yang luar biasa.
Udah ketemu sama jalanan yang agak sedikit padat.
Cenderung macet, banyak kendaraan.
Bus, truk, dan juga lain sebagainya.
Saya berpikir ini sudah dekat dengan pintu gerbang tol Brebes Timur.
Atau yang pada tahun lalu disebutkan dengan nama Brexit atau Brebes Exit.
Tol Brebes Timur sendiri merupakan kelanjutan dari Tol Pejagan.
Untuk menuju sejumlah daerah seperti Tegal, Pemalang, dan nanti berakhir di Semarang.
Tahun lalu, kemacetan parah dan panjang.
Dialami oleh ribuan kendaraan yang hendak keluar dari tol Brebes Timur ini.
Di mana kemacetan yang terjadi selama beberapa jam, bahkan belas jam tersebut.
Mengakibatkan belasan orang meninggal dunia di ruas jalan tol menuju ke Brebes Exit.
Karena kendaraan terhenti di sini.
Nah, sekarang kita akan coba berhenti untuk melihat kondisinya.
Saat ini seperti apa. Dan saat ini memang kelihatan kemacetan terlihat di kawasan Brebes Exit ini.
Kondisi jalur tol Brexit kali ini masih terlihat mengalami kemacetan.
Khususnya bagi sejumlah kendaraan yang hendak menuju ke arah Tegal dan Semarang.
Dan tidak tampak adanya petugas kepolisian yang berjaga untuk mengatur lalu lintas di lokasi ini.
Di persimpangan jalur antara akses tol Brexit dan jalan utama Pantura,
Juga menjadi salah satu titik kemacetan di jalur ini.
Karena titik pertemuan dari tiga arus kendaraan.
Pasalnya, gerbang tol Brexit hingga saat ini masih menjadi penghujung dari sejumlah paket ruas jalan tol.
Dari Jakarta, Palimanan, Pejagan, dan Brebes.
Proyek lanjutan Tol Trans Jawa hingga saat ini masih
Dalam tahap pengerjaan dengan target penyelesaian sementara hingga di kawasan Pemalang, Jawa Tengah.
Yang diprediksi bisa mulai digunakan pada arus mudik tahun 2017 ini.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono pun menjanjikan.
Bahwa penyelesaian tol bisa segera dilakukan untuk mengurangi kepadatan pada jalur mudik Pantura di 2017 ini.
Bahkan hingga melewati daerah Pekalongan yang dianggap akan menjadi titik kemacetan parah tahun ini.
Sementara itu pihak kepolisian.
Khususnya Korlantas Polri menyatakan kesiapan pengamanan dan mekanisme rekayasa lalu lintas.
yang akan dilakukan anggotanya pada arus mudik dan balik Lebaran 2019.
Salah satu yang akan mendapatkan perhatian adalah titik keluar tol Brebes Timur.
Arah Brebes mengarah ke Prupuk ya. Di sinilah titik terpadat tempo hari tahun-tahun sebelumnya karena melintasi lintasan sebidang kereta api. Dengan adanya flyover ini cukup mengatasi kemacetan di atas 60% ya, kami berani mengatakan begitu. Dan seterusnya ada 3 flyover lagi di depan kami, yaitu di Kelonengan.
Kemudian Kesambi dan.

dan selanjutnya ada tiga play over lagi di depan kami yaitu di kelonega kemudian kesabi dan keletek

Dari Brebes itu akan ada tol.

kita kenal dengan brexit
Tol hanya sampai di Brebes, atau kita kenal dengan Brexit, ya, Brebes Exit, yaitu di pintu Brebes Timur. Tapi ini akan terus sambung sampai ke Semarang.
Kakor Lantas Polri pun memprediksi kemacetan arus mudik Lebaran di sekitar Brebes akan terjadi di antara H-3 hingga H-1 Lebaran.
Dan dihimbau bagi para pemudik untuk dapat mengatur jadwal keberangkatan agar tidak bersinggungan dengan pemudik lain di jalur ini.
Analisa saya, kemacetan saat
Mudik ini tidak dapat terhindarkan.
Tetapi dengan apa yang sudah disiapkan ataupun sudah diantisipasi oleh pihak kepolisian dan juga sudah dihimbau kepada para pemudik,
Mudah-mudahan kemacetan yang tahun lalu terjadi begitu parah di sekitar sini, pada tahun ini bisa diminimalisir.
Oke, kalau begitu saya mau melanjutkan perjalanan ke tempat selanjutnya.
Tetap saksikan Jelajah Mudik 2017 hanya di CNN Indonesia.
Albi Pratama, Brebes.